Ke sini? Amira kan? Nama kamu Amira kan? Tante dan anak tante datang mau mendoakan almarhum ayah kamu. Nggak perlu, Tante. Buat apa Tante doain ayah saya kalau ternyata suami Tante yang udah bikin
Saya meninggal. Astagfirullahaladzim, Amira. Ada apa sih sebenarnya? Apa? Mama mau ke kuburan kemarin lagi. Kok nanti ada anaknya atau istrinya gimana? Kemarin kan Papa udah dituduh sebagai
Pembunuh. Mereka pasti gak bermaksud seperti itu, Zaira. Mama yakin kok semuanya.
Cuma salah paham. Tapi sepertinya.
Kamu sama dia udah kenal ya? Kenal di mana? Aku sama dia pernah kenalan selewat doang, Ma.
Aku sama Arman pernah nolongin dia.
Waktu dia hampir ketabrak mobil.
Ayahnya gadis itu siapanya Mama sih?
Kata papa, dia teman sekolahnya mama.
Mama kelihatannya sedih banget dia meninggal.
Siapa sih orang itu, Ma?
Kalung ini ada sepasang ini.
Kamu simpan yang merah.
Aku simpan yang putih.
Kalung ini sebagai tanda.
Pengikat cinta kita.
Kenapa sih?
Orang yang udah meninggal itu ada hubungannya.
Harusnya aku nggak perlu bersikap seperti itu pada gadis tadi.
Dia kan nggak tahu apa-apa soal Iksan, Prabu, dan juga aku.
Tapi, biar bagaimanapun juga di dalam darahnya mengalir darah.
Bapak nggak apa-apa, Pak.
pak pak bapak ngapain
aku bisa berdiri di sini
Ya Allah, harusnya aku juga nggak marah begini pada Aini.
Bukan salah Aini kalau akhirnya dia harus menikah dengan Prabu.
Kasihan kamu, Nak.
Kamu itu nggak tahu kalau ternyata yang sudah meninggal adalah.
Nggak ada maksud apa-apa.
Sama dia?
Lama Mama. Iya.
Apa benar Prabu
angkatkan gitu tuh
buka air pak
Bunuh ayah.
semakin rami semakin serius
Sih ya?
amat produk yang menarik
sebelum kita kadar
kita tidak encur

Amira yakin.
Ayah nggak punya salah apa-apa sama dia.
Ayah itu kan orang baik ya.
Ayah nggak mungkin punya musuh.
Tante ngapain ke sini?
Tante dan anak tante.
Mendoakan almarhum ayah kamu.
Nggak perlu, Tante.
Buat apa Tante doain ayah saya?
Kalau ternyata suami tante yang udah bikin ayah saya meninggal.
Ada apa sih sebenarnya sampai kamu menuduh papa saya?
Sebagai pembunuh ayah kamu.
Aku pikir kemarin kamu cuma salah ngomong doang.
Karena kamu mau kehilangan ayah kamu.
Tapi kenapa kamu menyebutkan hal itu lagi?
Ya, tapi memang karena itu kenyataan.
Tante pikir semuanya ini cuma salah paham.
Suami tante itu orang yang baik.
Suami tante nggak mungkin bunuh ayah kamu.
Udahlah, Tante.
Saya nggak mau ribut lagi sama tante.
Jadi tolong Tante sama anak Tante tolong pergi dari sini.
Tolong pergi dari sini.
Udah lama, lebih baik kita pergi dari sini.
Kalau emang Mama mau mendoakan almarhum Om Ihsan.
Kan bisa dari mana aja.
Aku gak kuat, Ma.
Ngelihat Amira menuduh papa sebagai pembunuh ayah.
Aku gak kuat.
Saya dengar semuanya.
Saya berterima kasih karena waktu itu kamu udah nolong saya.
Tapi semuanya yang saya bilang tentang papa kamu itu bukan tuduhan.
Amira? Tante yakin semua ini cuma salah paham.
Tante tolong pergi dari sini.
Amira. Pergi, pergi dari sini, saya bilang pergi.
Udah lama kita pergi dari sini.

Itu nggak pakai kalung? Apa kalung ini
amira janji amira akan jaga baik baik kalung ini
Berharga sekali untuk ayah.